Padamnya listrik juga turut mempengaruhi gangguan jaringan komunikasi beberapa waktu terakhir.
Meskipun terganggu, nampaknya warganet tanah air tetap memenuhi ruang-ruang maya.
Untuk mengekspresikan diri mereka atas padamnya listrik ini.
Tidak hanya tagar mati lampu atau tagar lain yang terkait dengan bahasan ini di lini masa.
Sejumlah spekulasi pun ramai dicuitkan oleh warganet.
Saya ajak Anda untuk menganalisa opini publik dari sumber media sosial khususnya Twitter.
Untuk mendapatkan persepsi publik secara real time mengenai apa yang terjadi 2 hari belakangan ini.
Padamnya listrik di sebagian wilayah Jakarta, Banten, Jawa Barat hingga Jawa Tengah.
Bergabung bersama kami Rustika Herlambang, Direktur Eksekutif Indonesia Indikator.
Mbak Tika, kembali lagi, apa kabar?
Baik, Mbak, apa kabar?
Baik sekali, kita sekarang dalam suasana yang mungkin masih banyak dirasakan sama orang.
Masih pakai lilin malam hari.
Saya semalam bahkan tidur masih gelap-gelapan juga.
Di rumah Mbak Tika gimana?
Sama juga gitu, termasuk hingga tadi pagi.
Sudah nyala dan mati lagi.
Dan membuat beberapa aktivitas yang baru separuh dijalankan terpaksa harus dimatikan.
Berapa jam total padamnya listrik?
Sejak kemarin hingga malam dan kemudian tadi pagi sampai tadi sore, sampai siang ini tadi.
Wilayah mana sih?
Kemanggisan, Jakarta Barat.
Jakarta Barat ya, terkena dampak yang mungkin lebih dari 8 jam bahkan kalau di total begitu.
Oke, kita bahas soal listrik yang nampaknya kesadaran orang jadi semakin tinggi begitu ya.
Mengingat kayaknya kalau nggak ada listrik.
Nggak bisa melakukan aktivitas, nggak bisa muram lah, tak bisa hidup gitu.
Tapi kalau Indonesia Indicator meng-capture riuh padamnya listrik ini di lini masa seperti apa, Mbak?
Ya, jadi ternyata riuh sekali dan sebenarnya hal ini tuh satu hal positif ya gitu.
Dalam artian apa?
Ternyata netizen itu baru disadarkan gitu loh bahwa listrik adalah bagian penting dari kehidupan mereka gitu.
Mereka tidak bisa dilepaskan dari listrik.
Dan terutama lebih dari 40 ribu akun manusia yang mencuitkan soal padamnya listrik dari kemarin.

Jadi tanggal 4 sampai 5 kita juga punya datanya.
Banyak yang mencuitkan soal tagar-tagar dari mati lampu sampai dengan hari ini.
Betul Mati lampu lagi.
Iya, dan sebenarnya kalau kita spesifik lagi terkait dengan netizen milenial gitu.
Apa sih yang paling banyak dikeluhkan selain mereka mencuitkan soal isu-isu yang terkait dengan kenapa sih ini mati gitu.
Tapi yang sebenarnya diresahkan tuh tahu nggak apa?
Jaringan telepon agak susah.
Nah, kemudian juga banyak nyamuk, nah, terus kemudian air mati gitu.
Bagaimana menghubungi pacar dan lain-lain.
Jadi kegalauan itu adalah salah satu terbesar yang paling banyak dibicarakan netizen sebenarnya kalau kita lihat ya.
Oke, ini datangnya dari milenial.
Bagaimana kalau yang nadanya kritikan dari senior-senior mungkin?
Tetapi sebenarnya kalau kita lihat nih.
Ada sisi yang menarik ya terkait dengan sisi kritikan gitu.
Jadi memang kritikan yang ditujukan gitu kepada pemerintah memang cukup banyak gitu.
Tapi kalau kita lihat ternyata memang di antara kritikan-kritikan itu terdapat beberapa akun-akun yang kita sebut sebagai buzzer gitu.
Dan kita bicara soal kritik adalah bicara soal apa namanya posisi untuk mencapai sesuatu lah terkait dengan politik gitu.
Jadi posisi politik itu ditentukan.
Oleh kritikan-kritikan mereka gitu. Jadi ini ada isu Selain dengan tagar-tagar tersebut, isu lain, ada spekulasi lain yang dicuitkan oleh netizen. Betul.
Nah, ini banyaknya isu yang akhirnya muncul ke permukaan karena dianggap mungkin PLN tidak bisa membenahi masalahnya begitu.
Isu apa saja yang terlihat?
Mungkin ada, saya juga sempat baca di lini masa ada yang mengaitkannya dengan gempa yang terjadi di Jakarta kemarin.
Ada juga yang mengaitkannya dengan manajemen di
tapi sebenarnya yang paling menarik adalah ketika lampu mati
tapi sebenarnya yang paling menarik adalah ketika lampu mati
tapi sebenarnya yang paling menarik adalah ketika lampu mati
yang dicari adalah pak jokowi
Jadi semua mengadu?
Jadi semua mengadu ke Pak Jokowi. Jadi yang mengadu ke Pak Jokowi itu ada 17.321 percakapan.
Pak Jokowi ini lampu mati kenapa ya? Pak Jokowi begini, Pak Jokowi.
Jadi yang pertama kali direspon adalah nomor satu adalah Pak Jokowi.
Dan baru di pagi tadi itu kan ada kunjungan Pak Jokowi ke PLN kan.
Itu jadi perbincangan juga.
Itu menjadi perbincangan terbesar kedua gitu setelah mereka kemarin mengadu gitu.
Kemudian yang ketiga memang ada kritik gitu ya terkait dengan.
Manajemen di PLN gitu. Dan mereka di antara netizen itu mereka memberikan contoh-contoh.
Seperti yang dilakukan oleh di negara Taiwan gitu, presiden meminta maaf gitu.
Kemudian Menterinya mundur.
Mundur gitu. Bagaimana di Indonesia?
Nah, itu adalah beberapa cuitan yang masuk ke sana gitu.
Tapi yang tadi saya sebutkan di antara mereka itu ada beberapa yang terkait dengan.
Pendukung-pendukung akun-akun tertentu gitu.
Jadi lebih ke politis itu masuk di sana gitu.
Kemudian juga ada permintaan maaf PLN.
Itu juga menjadi apresiasi juga oleh netizen.
Oh, ternyata PLN minta maaf.
Makanya ada kata kunci terima kasih PLN.
Nah, di terima kasih PLN itu sebenarnya juga salah satu isu juga karena apa gitu.
Beberapa akun-akun itu mengingatkan gitu loh.
Di tengah situasi yang sangat ekstrim tadi yang disebutkan, ternyata lihat nih.
Pegawai dari PLN, mereka bekerja keras luar biasa gitu, dan muncul juga video dan.
Dan juga foto-foto yang terkait dengan pegawai.
memang keluarga plus enam gitu
Langsung terenyuh kalau lihat foto-foto seperti itu ya.
Terus kemudian juga ketika bicara soal mati lampu, politiknya jalan lagi nih gitu.
Anies Baswedan kemarin dia melakukan sidak ke rumah sakit gitu kan.
Dan itu dan membuat situasi netizen jadi lebih hangat lah gitu.
Nah, kemarin mati lampu pukul 11 atau 12 siang tanggal 4 kemarin.
Terus sempat hidup tengah malam, mati kembali secara bertahap atau bergiliran.
Emosi yang terpancarkan dari netizen nih seperti apa?
Kita juga punya datanya yang sudah dikurasi oleh tim Indonesia Indicator.
Nah, sebenarnya itu menarik ya, karena apa?
Jadi ketika di jam 11 sampai jam 12 malam, jadi awalnya itu netizen tuh sepi.
Senyap gitu, nggak ada yang bicara. Tapi tiba-tiba terjadi lonjakan pada pukul 12 siang.
Nah, di sana terlihat itu warna biru muda.
Warna biru muda itu artinya surprise gitu.
Jadi netizen itu kaget, ada apa ini kok?
Tiba-tiba lampu mati. Loh, kok di KRL kok
Mati loh kok di MRT Martina.
Itu adalah salah satu isu yang menggerakkan pertama kali berbarengan dengan aduh lampu mati nih gitu.
Dan itu masif ya?
Jadi dua emosi itu antara emosi anticipation karena mereka persiapan, waduh ini kok ada mati nih, apa yang harus kita lakukan?
Waduh, ternyata saya harus pergi ke mall nih karena harus mencari colokan listrik misalnya gitu.
Nah, itu adalah isu-isu di awal gitu.
Nah, situasi itu terus berlanjut gitu.
Dan kemudian emosi surprise itu terus terus berlanjut.
Hingga malam hari. Kenapa? Karena mereka kaget gitu.
Ada apa ya?
Kenapa kok pemadaman kok bisa menyeluruh gitu.
Apakah ada sesuatu yang terkait dengan sabotase gitu.
Apakah ini betul-betul kejadian yang memang ada masalah betul gitu.
Kenapa kok tidak ada antisipasi dan sebagainya gitu.
Nah, kemudian ada warna hijau tua.
Warna hijau tua itu adalah fear gitu.
Ketakutan dalam tanda petik yang sebenarnya dipicu oleh pernyataan dari Sandiaga Uno yang dia mengatakan bahwa
Dia sulit untuk mencari makan pada saat itu.
Itu bola menjadi salah satu bola salju yang menggerakkan isu yang warna hijau tua di sana.
Nah, kemudian yang menarik di sana itu ada warna kuning tuh menjelang malam setelah jam 8 malam.
Cukup tebal ya.
Nah, itu cukup tebal.
Apa yang terjadi?
Karena netizen sudah gembira karena di beberapa wilayah listriknya sudah mulai nyala kembali.
Dan yang menarik juga adalah di ujung hari itu kenapa warna ungu.
Ketakutan itu tuh muncul juga gitu.
Nah, ternyata di antaranya adalah cerita-cerita horor itu bermunculan di malam hari juga.
Nah, itu yang warna hijau yang ketakutan tadi juga muncul di sana.
Tapi kalau yang tercapture kayaknya lebih banyak dari Pulau Jawa.
Bagaimana dengan persepsi masyarakat di luar Pulau Jawa yang mungkin menganggap mati lampu atau listrik padam buat mereka biasa aja?
Nah, jadi itu sebenarnya adalah salah satu apa namanya, kalangan netizen gitu yang mengingatkan gitu.
Aduh, di Jakarta baru sehari.
Mati aja sudah ribut gitu.
Kami di Kalimantan, di Papua, dan di wilayah-wilayah lain itu kita nggak dapat lampu.
Bahkan ada wilayah yang tidak dapat lampu berhari-hari pun kita biasa saja gitu.
Jadi mungkin ini adalah salah satu cara gitu untuk tahu bahwa ternyata listrik itu adalah sesuatu yang sangat penting buat kalian.
Tapi buat kami misalnya gitu kan, di beberapa wilayah itu mereka menganggap bahwa materialistik ya biasa.
Karena bahkan di daerah mereka tidak ada listrik, nah, gitu.
Dan juga dikaitkan dengan agama.
Jadi beberapa.
Akun-akun yang mendapat reply cukup banyak itu adalah dikaitkan bahwa ya lebih bersabar, lebih mengingat gitu.
Lebih kembali ke situasi lah gitu.
Ikhlas menghadapi segalanya.
Nah, dengan apa yang di capture oleh tim Indonesia Indicator, kita juga punya data jejaring percakapan, boleh dibuka.
Ini sangat ramai sekali, riuh sekali di lini masa percakapannya, tagarnya hampir 5 teratas nih soal PLN, mati lampu, dan segala macamnya begitu.
Ini apa namanya, dengan protes-protes ini yang bisa membenahi, yang bisa meredam protes ini hanya pemerintah.
Atau karena kalau kita lihat dari akun keluhan dan pelanggan PLN, rasanya tidak terlihat ada engagement langsung begitu yang langsung memention para pemrotes.
Gimana Indonesia Indicator melihatnya?
Jadi memang netizen itu menganggap bahwa pemerintah harus bertanggung jawab atas persoalan ini gitu.
Mereka juga memunculkan undang-undang dan peraturan-peraturan yang berlaku tentang situasi bahwa negara harus mempersiapkan listrik dan sebagainya gitu.
Dan memang yang terbanyak ditujukan adalah memang satu Pak Jokowi, yang kedua adalah PLN gitu.
Dan kebetulan kan di PLN sedang ada perubahan manajemen ya.
Nah, itu akhirnya membuat netizen juga semakin mengingatkan kembali gitu loh.
Ini harus betul-betul waspada kenapa sampai terjadi situasi yang sangat parah seperti ini gitu.
Jadi memang tekanan ke netizen terhadap situasi ini lebih banyak ditujukan kepada PLN.
Betul. Jadi kalau dari seluruh percakapan itu sebenarnya kita melihat bahwa ada 5 bagian gitu ya, bagian besar dari yang menjadi jejaring percakapan sesuatu yang menarik perhatian netizen.
Jadi segala emosi itu muncul di sana.
Dan menariknya sebenarnya masyarakat netizen itu lebih mengeluarkan emosinya daripada curiosity-nya gitu loh.
Marah dulu gitu ya.
Ya marah-marah dulu gitu atau dia meluapkanlah segala sesuatunya gitu terkait itu.
Tapi seharusnya kan pengen tahu dong, ternyata itu tidak begitu banyak gitu dibandingkan dengan emosinya gitu.
Jadi ini adalah salah satu fenomena yang menarik gitu loh.

justru mereka lebih memperhatikan
Mereka lebih.
Memunculkan emosi daripada curiosity-nya gitu.
Tidak begitu banyak apa karena melihat akun media sosial terkait tidak memberikan penjelasan secara gamblang langsung kepada netizen?
Atau gini gini, secara general seharusnya krisis manajemen di media sosial ini alurnya seperti apa sih, Mbak?
Harus langsung ke netizen kah supaya lebih tenang atau seperti apa ya?
Jadi memang segala sesuatu yang bermula dari media sosial selesai di media sosial.
Ketika ada masalah yang terjadi di media sosial dan dia besar di media sosial.
Akan jauh lebih baik kalau dia melakukan krisis manajemennya juga melalui media sosial.
Jadi tidak hanya dalam satu arah dari PLT-nya saja, tapi dari semua media begitu ya?
Ya, jadi itu akan jauh lebih bagus gitu.
Nah, terus kemudian sebenarnya satu sisi yang menarik lagi adalah terkait dengan mati lampu kemarin gitu.
Ternyata mati lampu kemarin itu membuat netizen itu sangat kreatif gitu.
Jadi kita lihat bahwa banyak sekali berkeliaran humor-humor.
Hingga cerita horor gara-gara mati lampu gitu.
Terima kasih PLN tuh ada juga nyinyir nggak sih?
Sebenarnya ada lebih banyak nih, ada yang nyinyir.
Boleh kita buka datanya juga?
Ya, memang ada nyinyirnya, tapi memang lebih banyak dikaitkan dengan bagaimana akun-akun itu memberikan gambaran gitu loh.
Bahwa lihat nih gitu, mereka orang-orang PLN itu bekerja dengan tidak takut pada segala sesuatunya.
Jadi kita lihat bahwa gambar yang beredar adalah petugas yang sedang menaiki tiang listrik gitu.
Mereka tidak khawatir dan lain-lain gitu.
Jadi itu adalah paling banyak muncul di sana gitu.
Ya, memang betul ada beberapa yang terkait dengan kritik gitu kan.
Tetapi lebih banyak kalau kita ngomongin karena tagarnya kan terima kasih PLN kan gitu.
Jadi lebih banyak bicara soal apresiasi kepada yang dilakukan PLN.
Tapi jelas sangat berwarna begitu ya, dari marah, kemudian ada meme lucu-lucu.
Ini lucu sekali kalau saya lihat di lini masa.
Kemudian ada juga ternyata yang mendukung PLN, mengapresiasi PLN di sana.
Yang walaupun terlihat ini kesalahan PLN yang tidak cepat menanggulangi permasalahan ini.
Tapi mereka semua mendukung untuk segera bekerja, segera perbaiki ini semua.
Jadi yang gede lagi itu adalah apa namanya, terkait sama horor gitu.
Jadi semakin malam ternyata yang paling banyak direspon itu adalah cerita-cerita horor terkait dengan cuitan akibat mati lampu.
Ini juga gelap-gelapan, jangan-jangan Ada ini. Ah, itu dia.
Terus ada juga sebenarnya kritikan kepada pemerintah tadi. Ada horor-horornya.
Memang ada betul gitu.
Jadi ternyata kalau kita lihat di sini netizen lebih fokus pada emosi akibat lampu mati gitu.
Dan juga sebenarnya mereka melihat secara reaksi besar mereka tuh emosi yang dimunculkan tuh tidak amarah gitu.
Atau disgust yang luar biasa gitu.
Kalau lampu mati kita sebaiknya ngapain ya? Kenapa sih kok PLN mati lampu terus gitu?
Ya ampun, hari ini mati lampu lagi gitu.
Jadi sebenarnya kita melihat bahwa netizen di Indonesia itu lebih sabar gitu ya.
Dan ikhlas gitu ya tadi terhadap itu.
Mbak Tika, terakhir, ini kan sudah melihat banyak sekali, tetap saja fokus pemadaman listrik jadi fokus terbesar yang dibicarakan oleh netizen.
Nantinya ini bisa dianalisis dari Indonesia Indicator, mungkin nggak sih jadi bumerang untuk PLN sendiri dari protes-protes yang terjadi di media sosial ini?
Nah, sebenarnya kalau kita lihat ya, kalau bicara media sosial itu memang dia jangkanya sangat cepat.
Karena kita nggak tahu kan besok mati lampu lagi atau enggak, atau listrik padam lagi atau enggak.
Ini sebenarnya untuk PLN menjadi salah satu cambuk yang luar biasa gitu.
Mereka yang merespon itu adalah akun-akun yang organik gitu.
Jadi mereka bukan lagi buzzer ketika kita bicara politik gitu.
Tetapi mereka betul-betul serius gitu menanggapi bahwa oke, di hari ini kita masih sabar gitu.
Tapi dengan jumlah yang netizen yang cukup masif itu 40 ribu gitu,
Itu menjadi satu catatan sendiri untuk PLN.
Bahwa mereka sebaiknya lebih berhati-hati gitu dan melakukan antisipasi gitu.
Dan netizen juga memberikan support kepada Pak Jokowi yang kemarin, yang tadi sudah bicara ke PLN gitu.
Dan netizen juga mengapresiasi dalam tanda petik ketika mereka melihat Pak Jokowi sebenarnya sangat marah gitu.
Dan juga kata-kata yang digunakan adalah kalian pinter-pinter gitu.
Agak menyindir ya.
Agak menyindir gitu.
Jadi seolah-olah positif tapi sebenarnya itu adalah menyindir gitu.
Dan ternyata netizen itu mendukung gitu apa yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Dan mereka sangat berharap gitu.
Jadi kalau di antara cuitan netizen itu anticipation, mereka sangat berharap supaya PLN segera membenahi situasi ini.
Sehingga tidak berlarut-larut.
Karena kerugian yang ditimbulkan akibat mati lampu itu sangat besar.
Ini beragam ekspresi dicuitkan.
Semoga setelah ini, setelah banyak yang mencuit, mati lampu, listrik padam, dan segala macamnya.
Ada lagi cuitan baru sudah nyala.
Ada harapan.
Harapan baru, ya.
Dari mereka dan juga untuk PLN.
Mbak Rustika Herlambang, terima kasih Direktur Eksekutif dari Indonesia Indicator sudah bergabung bersama kami di Breaking News CNN Indonesia.